Tidak seperti Kanza Syahla yang akhirnya berhasil menggenapi mimpinya untuk menggapai 7 puncak tertinggi di Indonesia dengan mendaki Carstensz Pyramid di Papua. Iya.
Dan yang luar biasanya lagi, Kanza yang berumur 10 tahun ini merupakan pendaki termuda yang berhasil menggapai 7 puncak tertinggi Indonesia. Kanzah Syahla, pendaki cilik perempuan Indonesia.

Meski memiliki mimpi mendaki di 7 puncak tertinggi di dunia, bocah kelas 6 sekolah dasar ini akan fokus menyelesaikan studinya dulu sebelum melanjutkan cita-citanya.
Perasaannya kayak masih nggak nyangka, kayak bener nggak sih itu mimpi atau bukan.
Saya seneng banget, nangis terharu, kayak nggak nyangka banget bisa mencapai Gunung Cartenz.
Rencananya pengen Seven Summit dunia nanti kalau udah SMP mungkin, soalnya ini masih belum bisa.
Jadi kelas 6 ini pengen mau fokus ke belajar dulu kan. Jadi sedikit cuti dulu dari naik gunung.
Diharapkan dengan pencapaian Kansa dapat mendorong generasi muda seumurnya untuk menerapkan hidup sehat dan lebih mencintai alam.
Wah, luar biasa sekali ya. Dan kini kita telah hadir bersama kita di Studio 3 CNN Indonesia, Kanza Syahla.
Kita ingin ngucapin pertamanya selamat ya. Iya. Udah berhasil mencapai mimpi 10 tahun loh. Saya
Tiga kali lipat umurnya tapi belum pernah mencapai puncak tertinggi Indonesia. Gimana nih?
Kapan terakhir kita hiking? Kan tadi aja nggak tahu ya.
Tapi kalau untuk Kak sendiri ini berarti target tertinggi atau masih ada mimpi lagi nih?
Mau mendaki gunung tertinggi yang lain?
Ada gunung apa saja yang nanti sebentar lagi mau didaki sama Kanza?
Deket-deket ini aku pengen ke Gunung Leuser.
Yang di Aceh.
Wow, ini juga ini luar biasa sekali ya Kanza. Saya masih terkagum-kagum begitu.
Nah, Kanza ini kan sudah memberikan inspirasi tentunya bagi banyak orang, bagi generasi muda Indonesia.
Tapi tentunya kan Kanza pasti punya inspirasi tersendiri awal mulanya seperti apa.
Bisa mulai suka sama yang namanya.

Awalnya kan ayah suka naik gunung.
Terus ayah kasih tahu ceritanya, foto-fotonya, terus seru.
Terus aku juga baca-baca buku pendaki, film-filmnya, terus aku jadi tertarik.
Terus akhirnya waktu pas pertama kali diajak mendaki sama ayah ibu gimana tuh?
Awal-awal itu kan masih rewel, masih udah sampai sini.
umur berapa sih waktu itu
Umur 5 tahun.
Jadi awal mulanya seperti ini ya, banyak wisata dulu.
Di Bromo kan ada wisatanya mungkin.
Terus terus bagaimana?
Kan dingin, terus agak rewel juga.
Tapi pas udah nyampe puncak enak.
Jadi apa sih yang paling bikin kangen?
Awal mulanya capek kan pasti capek ya.
Ada berasa capeknya, kedinginannya.
Kemudian ada menemukan keindahan di atas itu.
Tapi kemudian saat turun kangen pengen lagi begitu.
Mau capek lagi itu apa sih biasanya?
Aku kan suka naik gunung itu karena kalau misalnya kita naik gunung pasti kan ketemu orang-orang di sananya juga.
Kayak desa-desa orang-orang di sananya.
Oh, orang-orang lokal ya.
Ngobrol, berbagi, terus nikmatin keindahan alam.
Itu aku suka banget.
Dari 7 gunung tertinggi di Indonesia yang sudah Kanza daki,
Gunung mana yang paling berkesan?
Di mana dan kenapa?
Kalau Binaya itu hutan-hutan di sana kayak di film Alice in Wonderland.
Oh iya. Gitu-gitu ya, bagus.
Senang banget sih bisa lihat kayak gitu ya. Keren banget ya.
Saya jadi pengen mendaki gunung nih sekarang.
Kalau Kanza kan pastinya bisa mendaki 7 gunung tertinggi di Indonesia.
Kemudian juga pasti butuh latihan yang intens.
Itu latihannya bisa diceritain nggak? Biasanya latihannya apa aja sih?
Latihannya itu, kalau latihan fisik itu aku naik turun tangga, lari, muter klaster 5 kali, jogging, kadang nge-gym, push up, squat, banyak sih.
Setiap hari dilakukannya?
Kalau yang buat kartus ini setiap hari.
Begitu ini nih persiapannya nih, misalkan ada teman-teman di rumah nih yang mau juga kayak Kanza.
Kanza aja bisa masa aku nggak bisa gitu.
Persiapannya, peralatan-peralatannya tuh apa aja sih yang basicnya, yang paling dasar yang harus kita bawa naik ke atas?
Pastinya jaket, sleeping bag, terus sepatunya tuh harus yang waterproof.
Ini nih, ini juga sepatu yang Kanza pakai untuk daki bukan?
Terus yang dari ujung rambut sampai ujung kaki.

membuat yang asal asalan
Gitu ya. Asal-asalan, iya.
Nah, berbicara mengenai alat-alat yang khusus itu, apa sih biasanya yang tantangan terberatnya saat mendaki gunung?
Apakah dari cuaca atau dari stamina?
Ya cuaca, kalau cuaca kan berubah-ubah terus kan.
Jadi kadang waktu di Kartens kemarin aku sempat kena hujan es.
Terus gimana? Ya, jadi
Itu kan dingin banget.
Jadi udah lemes terus tambah dingin.
Jadinya udah kaku gitu tangannya.
Jadi udah beku, jadi ujung-ujungnya udah nggak kerasa tangannya.
Nah, itu gimana caranya bisa bertahan?
Ada tips-tips dari Kanzanya.
Waktu itu gimana Kanza ceritain deh?
Waktu itu aku nggak boleh banyak diem.
Jadi aku harus gerak-gerak terus.
Jadi tangannya bisa digerak-gerakin gitu ya.
Digerak-gerakin terus, pokoknya nggak boleh berhenti.
Padahal udah capek ya.
Tapi harus gerak-gerak terus, jangan sampai kedinginan gitu.
Luar biasa sekali.
Nah, kalau yang terberat tadi kan udah ada Kanza udah cerita yang paling berkesan.
Kalau yang terberat medannya itu gunung apa tuh?
Terberat medannya kemarin ini yang Gunung Cartenz.
Gunung Karten sini.
Karena kan gunungnya beda dari gunung yang lain.
Ini gunanya technical.
Jadi mesti pakai tali-talian.
Terus jalannya kan di tebing juga kan.
Kan Kanza ikut nih, ada beberapa tim kan yang memang menemani Kanza.
Kalau yang Kartens kemarin berapa orang?
Itu satu tim memang sudah dari Jakarta.
Iya.
Mempersiapkan.
Berapa lama untuk pendakian, setiap pendakian?
Apa aja yang disiapkan waktu itu?
Atau gimana sih?
Di sana kan ini beda gunungnya juga.
Jadi mesti aklimatisasi.
Jadi klimatisasi di Gunung Pangrango waktu itu.
Bertahan di puncak 3 hari.
Oh, jadi untuk biasa mengadaptasi seperti di sana. Iya.
Wow, luar biasa.
Nah, kalau dulu itu kan seringnya berangkat bareng sama.
Papa berarti.
Nah, kalau kesan dan pesannya itu berangkat cuma berdua sama papa itu gimana?
Iya, jadi kalau sama ayah kan lebih enak.
Cuma berdua doang kayak lebih enak gitu.
Ada bonding moment juga tentunya ya. Dan
Untuk secara karakter.
Aku yakin nih Kanza juga berarti banyak terbentuk karakternya yang sangat baik begitu ya.
Itu berarti ada disiplinnya di situ pastinya.
Udah gitu mental yang harus kuat juga.
Kan, udah jelas kan seperti itu.
Dan tentunya cinta Indonesia.
Nah, pandangan Kanza sendiri terhadap generasi muda Indonesia itu seperti apa sih?
Teman-temannya Kanza tuh yang lain?
Kan kebetulan nih hari anak nih.
Terus kita kakak-kakak ini pengen tahu nih.
Menurut Kanza tuh sekarang dengan perkembangan zaman.
Itu gimana sih anak-anak di Indonesia?
Aku pengennya anak Indonesia yang ada.
Misalnya teman-teman aku yang ada di pedalaman, yang di kaki gunung.
Mendapat pendidikan yang lebih layak.
Kehidupan dan kesehatan.
Soalnya di sana banyak yang kalau misalnya ditanya apa sih Pancasila?
Mereka nggak ngerti gitu.
Karena nggak sekolah.
Nah, juga tentang keindahan alam Indonesia.
Kanzul sudah melihat dengan mata kepala sendiri betapa Indonesia itu indah.
Padahal sekarang banyak juga nih yang sibuk dengan gadget.
Bukannya artinya gadget jelek ya, tapi bagus.
Cuman kadang-kadang banyak yang konsentrasi dengan teknologi.
Tapi lupa bahwa alam Indonesia tuh indah ya.
Kanza mungkin bisa ngajak teman-teman.
Sekeren itu loh alam Indonesia gitu.
Aku punya motivasi.
Oh, apa itu?
Keluar dari rumahmu.
Keluar dari zona amanmu.
Lihatlah keindahan Indonesia dari puncak-puncak gunung.
Ajak dong, kita bisa gak sih?
Iya, kita ternyata yang bukan teman-temannya aja yang terajak.
Saya jadi pengen cobain.
Gitu kan.
Kalau misalnya tadi Kenza bilang.
Iya, kita tuh harus latihan, harus lari berapa keliling gitu.
Nih saya sama Anissa, olahraga oke kan ya, olahraga oke.
Cuma iya gitu jarang-jarang.
Ini misalnya kan ini nih ada satu apa namanya kasus nih.
Kita berdua pengen ikut Kanza nih untuk naik gunung.
Pasti ada banyak di rumah juga dong nih pemirsa yang jarang olahraga atau kurang olahraganya.
Nah, kalau dari Kanza sendiri itu kita harus seperti apa?
Olahraga itu minimal seminggu itu 3 kali.
Terus kalau bisa mau naik gunung, peralatannya juga harus yang memadai.
Terus kesehatannya dijaga, nggak boleh.
Kalau bisa nggak boleh makan es, nggak boleh makan es.
Kanza nggak boleh makan es.
Nggak makan es nih berarti nih.
Gorengan ya, yang berminyak-minyak juga enggak. Nggak boleh. Iya. Oh, yang
oh yang sehat sehat semua itu berat juga ya daniel ya
Terus makanannya apa lagi makanannya yang bisa menjaga stamina kalau Kanza?
Aku selalu bawa makanan apa yang aku suka aja.
Pokoknya kalau nggak aku suka, nggak pernah aku bawa.
Jadi coklat gitu yang ada kalorinya.
Oh, justru Kanza bawa untuk naik ke atas.
Oh, aku sukanya gorengan ya, aku salah lagi.
Baunya gorengan ke atas gitu ya. Nah.
Kalau untuk dari segi disiplin sendiri, kalau untuk jadwal sehari-hari, karena kan kalau untuk jadwal naik gunung biasanya juga harus teratur.
Panjang.
Panjang, lama, bangun harus pagi misalnya.
Seperti itu kalau sehari-harinya seperti apa? Kanza, apakah teratur juga kah begitu?
Diatur juga kan gitu, harus tidur jam segini, bangun.
Harus seperti itu.
Iya, harus juga.
Bagi-bagi waktunya gimana sama sekolah?
Aku kalau naik gunung selalu di hari libur sekolah.
Kayak misalnya libur panjang langsung naik gunung.
Oh iya, yang kemarin kan berarti turun tuh tanggal 15 Juni ya? Turun
Juli nyampe puncak.
Jadi tuh harus kejar-kejaran juga sama sekolah.
Oh, tapi gimana tanggapan dari teman-temannya Kanza?
Teman-teman aku senang, support juga.
Mereka banyak juga yang pengen ikut.
Tapi ada yang takut ketinggian, yang gitu-gitu. Ya, gimana?
Nggak boleh. Susah dong ya.
Nanti deh kita masih mau banyak-banyak tanya lagi kan sama Kanza Syahla di sini.
Mumpung Kanzanya di sini nih, belum mendaki gunung.
Kira-kira nanti kapan ya dia akan naik gunung lagi, gunung apa tadi Leuser ya yang ada di Aceh?
Tetap bersama kami di After 10.
Anda kembali menyaksikan After 10 dan kembali lagi dengan Kanza Syahla.
Kita akan ngobrol-ngobrol lagi mengenai kecintaannya untuk mendaki gunung.
Nah, tadi kan mendaki gunung memang pada kalau kita mendengar kata mendaki gunung tentunya kesannya tuh goalnya atau tujuan utama itu mencapai puncak.
Kanza sempat cerita bahwa sebenarnya di perjalanannya sendiri juga cukup seru.
Nah, itu boleh cerita nggak ngapain aja sih selama perjalanan?
Selama perjalanan aku diajarin ayah kayak cara survival, kayak harus bertahan di alam kayak gimana, kalau bisa kehabisan makanan gimana gitu.
Terus sebenarnya sebelum aku naik gunung, aku kayak ketemu sama suku-suku di sananya.
Terus aku kasih makanan, kasih mainan sama anak-anaknya.
Jadi sekalian donasi ya.
Oh, berbagi juga dan cerita-cerita juga.
Tentunya cerita-cerita bertukar pengalaman begitu ya.
Nah itu kalau untuk donasinya dari Kanza sendiri atau Kanza ini informasi dulu ke teman-teman untuk Kanza bawa naik gunung?
Itu dari aku pribadi.
Iya, aku pribadi.
Jadi aku langsung kasih ke merekanya.
Berarti kalau yang pribadi itu apa aja tuh biasanya baju-baju, kaos-kaos gitu?
Biasanya iya baju-baju, tas, coklat, mainan.
Wah, saya aja sekarang bagi-bagi coklat agak susah.
Kanza udah bisa, maunya sendiri.
Proses semuanya sendiri ya.
Terus Kanza kan rencananya mau berangkat lagi nih, pergi ke mana, Aceh.
Nah, itu persiapannya kapan, berarti berangkatnya juga kapan?
Berangkatnya masih rahasia.
Wih, kenapa nih? Masih rahasia. Masih rahasia. Pasti nunggu libur ya, atau nunggu izin sekolah ya?
Nunggu libur dulu.
berarti dari saat itu
Berarti dari satu gunung ke gunung lain persiapannya tuh sama juga lamanya, 4 bulan tadi juga.
Sekitar 3 bulan, 2 bulan.
Kan kalau kartensi ini kan agak susah, jadi agak lebih lama 4 bulan.
Nah, ini kalau kita lihat di plasma ini gambar Kansa waktu di Kartens.
Oke, jadi ini tadi berapa lama persiapannya?
Bulan karena agak sedikit sulit juga yang tracknya itu ya.
Karena
Keren ya.
Nah, berarti untuk selanjutnya nih, ini kan kita lihat juga ya, jadi ada banyak nih Kanza, informasi-informasi soal pada saat nanti sudah tiba di puncak, kok kayaknya ada satu hal yang jadinya kurang, misalkan sampah yang datangnya jadi sesama pendaki.
Nah, Kanza lihat itu juga gak sih di sana?
Iya, aku di sana kan nyampe itu ada lumayan ada banyak sampah. Kalau misalnya setiap gunung pasti ada kan.
Karena ada mantan pendaki yang lain di
yang lain istilahnya sebelumnya ya
Terus aku agak kesel, sedih juga, kenapa buang sampah sembarangan, padahal kan ini Indonesia, alam punya sendiri.
Padahal kan mereka mendaki juga pasti untuk melihat keindahannya.
Iya, malah jadi dirusak.
Jadi seperti itu tuh. Jadi banyak sekali macam-macam hal yang memang didapatkan oleh Kanza yang mungkin saja didapatkan oleh teman-teman yang lain.
Kalau Kanza melihat nih teman-teman yang lain menghabiskan waktu luangnya.
Satu hal yang Kanza tuh juga, ih kok seperti ini ya waktu-waktu luang yang dipakai sama anak-anak lain di Indonesia saat ini kurang deh kayaknya kurang cocok deh.
Banyak yang kayak banyak banyak anak-anak yang suka ke mall kan, aku paling paling gak suka. Pokoknya kalau udah ke mall aku udah cemberut terus.
Kenapa? Kan banyak bisa belanja. Kan banyak nih ada mainan, nggak ya?
Nggak suka. Jadi lebih sukanya?
Nah, kalau gitu tips-tipsnya buat teman-teman di rumah untuk mengisi waktu luang secara positif.
Kalau lagi ada bengong-bengong, nggak tahu mau ngapain, enaknya apa, baca buku?
Iya, aku kan juga hobi baca buku. Jadi aku suka kalau misalnya ada waktu luang, lagi ngapa-ngapain baca buku gitu-gitu.
Termasuk juga untuk melihat gunung mana nih kira-kira yang mau Sanza daki.
Research gitu ya.
Research juga penting tentunya.
Nih nanti misalkan nih kalau diperkirakan nih, misalkan libur-libur semester kelas 6 ini berarti kan di akhir-akhir tahun ya.
Nah, setelah akhir tahun ini Kanza mau ke mana lagi rencananya?
Aku pengen banget ke Gunung Kilimanjaro.
Soalnya kan salah satu dari Seven Summit dunia juga.
Terus sana gunungnya unik kan, kayak di Afrika yang panas banget di sana, di puncaknya ada sedikit salju juga.
Terus diceritain sama pendaki-pendaki lain.
Kalau di sana tuh seru banget, pemandangannya bagus gitu.
Wah, berarti setelah menikmati keindahan Indonesia juga Kanza punya cita-cita ya untuk mendaki puncak-puncak gunung tertinggi di dunia.
Pernah gak Kanza nih ketemu atau dihubungi sama teman-teman pendaki mancanegara?
Karena kan Kanza sekarang udah diekspos nih, banyak media yang tanya-tanya soal Kanza.
Udah dapat kesempatan itu belum?
Kalau yang waktu di.
Itu pernah ada yang ngajak mau ke Elbrus.
Terus gimana tuh kelanjutannya?
Masih rahasia? Enggak?
Tapi kira-kira dari ayah ibu oke gak?
Oke semua, support semua.
Oke, support semua ya.
Jadi memang Kanza tuh berencananya mau mendaki seluruh gunung yang ada di dunia.
Gimana nih untuk ke depannya?
Kan kalian sekarang masih kelas 6 SD.
Tahun usianya kan, pasti panjang.
Oh, 11 tahun ya.
Masih panjang nih rencana-rencana ke depan.
Kalau untuk Kanza sendiri, mendaki ini akan dilakukan sepanjang Kanza hidup di dunia atau gimana?
Apalagi nanti SMP biasanya kan semakin sibuk begitu.
Tapi apakah Kanza punya prioritas bahwa pokoknya saya seorang pendaki gunung harus tetap pendaki gunung nanti sampai besar?
Ya, aku harus tetap naik gunung, tapi aku juga mikirin sekolahnya juga.
Karena sekolah kan nomor satu, jadi nggak boleh di nomor duain.
Tetap harus belajar ya.
Meskipun ada banyak hobi gitu ya Kanza.
Jadi hobinya tetap dilakukan saat libur sekolah ya.
Didi mau ikutan nggak?
Boleh, saya harus belajar dulu dari Kanza nih tapi ya.
Ya udah deh kalau gitu.
Terima kasih Mama Mung sudah bergabung ya di After 10 pada hari ini.
Dan sukses.
Mudah-mudahan bisa kemudian mendaki gunung-gunung puncak gunung tertinggi di dunia.
Yes, nanti kita akan beritakan lagi ya.
Salam untuk ayah ibu dan juga kakak adik di sana.